Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Duduk. Ayo duduk. Ya. Hatur nuhun, Kang. Mau minum apa? Makasih, Kang, nggak usah. Kamu kerja sama Wahyu?
Gaji sekarang. Iya, Kang Eden, bantu-bantu.
Kamu sudah nggak kerja sama Bagja?
Sain teh tambah ceria.
Iya, Wak. Kalau bergaulnya sama Kang Aceng.
Wasain teh jadi kelihatan muda.
Ada lagi, Waji?
Sore ini sih barang-barang datang.
Tapi kamu rapiinnya besok aja.
Ya udah atuh, kalau begitu cuy teh pulang dulu ya.
Tunggu cuy, kalau emak kamu perlu bumbu-bumbu dapur, jangan lupa ambil, ambil.
Wah. Hatur nuhun, Pak Haji.
Kita ngobrol-ngobrol sebentar yuk.
Mau pesen apa, Kang?
Ntar aja bang, kita masih nunggu orang soalnya.
Es jeruk aja dua dulu.
Oh iya, Wak. Tunggu sebentar.
Kamu punya uang nggak, bro?
Buat kamu, bro.
Kamu sudah begitu baik buat Uak selama ini, bro.
Jadi Uwa atau bro nih?
Kalau gitu masukin dulu bro duitnya ke dalam dompet.
Kalau pertemanan itu bro, gak boleh ngebahas soal uang, bro.
Ntar lagi Cici datang.
Cici itu korban keberapa, bro?
Aduh, ke berapa ya bro ya?
Bro, bro, pinjam jarinya, bro.
Aduh, udah banyak banget, bro. Udah lupa banget nih.
udah banyak banget bro pokoknya
Pokoknya.
Masukin dulu, bro.
Dompetnya ke dalam kantong.
Mang, jeruknya udah belum?
oh ya mantap keren kan mantap

Mantap.
ini wak silakan wak
Hatur nuhun, Kang.
Makasih, Kang, gak usah.
Kamu kerja sama Wahaji sekarang?
Kamu sudah nggak kerja sama Bagja?
Udah enggak, Kang.
Saya gak tahu.
Saya disuruh berhenti.
Udah, saya tuh berhenti kan.
Kamu tahu kenapa Bagja mendekati Cucu?
Saya gak tahu, Kang Eden.
Masa kamu nggak tahu, cuy?
Beneran, Kang Yayat?
Saya gak tahu.
Saya mah disuruh.
Saya teh gak pernah nanya.
Kamu nggak tahu sama sekali rencananya?
Saya nggak tahu.
Sugar.
Susu segar. Sugar, sugar. Susu segar.
berdua kita jadi sekolah
Itu.
dengan niat monica
masih akan miring

Itu ceweknya.
Cantik kan, bro?
Itu mah mudah banget atuh, bro.
Umur boleh tua, bro, tapi pacar harus makin muda.
Aduh, kesian capek sini.
Bantuin. Duduk, duduk.
Yang ini mah lebih muda dari cucu uak tuh, bro.
Cih, kenalin ini Bro Sain.
Bro, Aceng duluan, bro.
Kuenya Aceng ya?
Oh, bukan, bukan.
Ini teh bukan uangnya Aa.
Ini temannya Aa.
Lebih tepatnya lagi, bro.
Oh gitu. Ya, bro.
Kalau mertua saya tinggal di sini terus bagaimana?
Bagus atuh Kang Dadang.
Bagusnya di mana, Doi?
Ya kan nanti lebarannya jadi nggak jauh pulangnya.
Idoi bener juga, Dang.
Saya juga gak tahu, Doi.
Kalau mertua saya tinggal di sini, nanti kelakuannya kayak si Aceng.
Contoh jelek buat Debbie.
Debbie baik, kamu juga tidak mau.
Ya Debbie jadi anak yang baik.
Debbie jadi anak yang baik tapi salah.
Pantesan, saya juga bingung.
Dan saya yakin sih Wasain tidak separah itu.
Wasain itu kan orangnya kalem dan pendiam.
Emang Wasain separah apa, Kum?
Wasain itu kan dulu orangnya pendiam, kalem.
Emang kita nggak boleh jadi orang pendiam dan kalem, kum?
Mungkin di usianya yang sekarang ini dia ingin mencoba menikmati masa tuanya, Dang.
Mertua saya itu hidupnya sudah enak, Kum.
Almarhumah mertua saya yang perempuan.
Kerja di luar negeri itu sudah lama.
Sudah ngumpulin uang sudah lama, sudah banyak.
Ya tinggal dianya aja tuh mertua saya yang laki-laki tuh, si Wasain.
Bisa mengelolanya apa tidak?
Ya makanya harta mertua kamu itu banyak.
Karena sudah dikelola dengan baik.
Mertua kamu itu punya sawah, punya rumah.
Hampir punya semuanya.
Itu kan karena dia mengelola hartanya dengan baik.
Dan mungkin dia capek karena sudah kerja keras dari muda.
Iya, Kang Dadang, pasti capek lah.
Jangankan dari muda.